Aku tidak boleh berlama-lama di tempat ini.
Aku harus segera kembali ke Pajajaran.
Si belalang teh makin banyak ya teh.
Kayaknya belalang-belalang ini teh.
Makanya kita dikerubunin terus.
Asal belalang-belalang ini. Ah, elah.
Kayaknya dari mata turun ke hati.
Dasar laki-laki. Aduh. Ya ini mah.
Kita pulang sekarang.
Meni sirna bersih semua.
Belalangnya sudah pergi, Paman.
Hilang. Ya, bersih.
suami yang dibangun
Ayo.

Akan hancurlah semua tanaman di sawah ini.
Dan kalian tidak akan pernah bisa mengalahkanku.
Lupa, orang latah mah suka begitu.
Rata kayak gitu.
Rampes. Ada apa ya?
Paman, perkenalkan dulu.
Aku dan teman-temanku ini sedang dalam perjalanan menuju Japura, Paman.
Dan kami butuh tempat istirahat.
Untuk kami beristirahat, mengembalikan tenaga kami lagi.
Apa paman menyewakan tempat bagi kami?
Kebetulan saya kubu di desa ini.
Jadi sudah kewajiban saya.
Menyambut tamu yang datang di desa ini.
Kebetulan atuh.
Tapi maaf.
Saya tidak bisa menyediakan makanan.
Termasuk penduduk di desa ini.
Ada apa, Paman?
Kampung ini terkena wabah, Kisanak.
Tiba-tiba saja ladang kami diserang.
Buah-buahan yang tadi atuh.
Akibatnya semua padi dan tanaman lain.
Rusak semuanya Kisanak.
Saja, Paman.
Tadi kami juga diserang oleh belang itu.
Belalang itu bisa datang kapan pun juga.
Entah dari mana datangnya.
Diserang.
Syekh Nurjati.
Aku sedang menyiapkan makanan.
Dan minuman di.
tidurlah sehat ta'atosh
Alasan apa pun. Aku sudah.
Menduga.
Ratu Subanglarang sengaja membiarkan dirinya terkena pukulan untuk bersandiwara. Benarkah itu, Syekh?
Mohon ampun Gusti Prabu. Hamba tidak sengaja melakukan. Hamba hanya melihat Nyimas Ratu.
Subang Larang hendak melukai salah satu prajurit. Lalu hamba berusaha mencegah.
Maaf, Syekh Guru. Mana mungkin Ibunda Ratu Subanglarang ingin mencelakai seorang prajurit. Lebih
Baik, Syekh Guru Nurjati jelaskan saja apa yang Syekh Guru lakukan di barak prajurit tengah malam.
Mohon maaf, Ayahanda Prabu. Bukan maksudku untuk berprasangka buruk kepada Syekh Guru Nurjati.
Tapi ini sesuatu yang sangat layak untuk aku curigai, Ayahanda. Mengingat Syekh Guru Nurjati.
Baru saja tiba di istana tengah malam. Mengapa barak prajurit yang dituju untuk pertama kalinya?
Bukan wismanya sendiri.
Bagus. Rara Santang termakan omonganku. Dia lebih percaya padaku daripada gurunya sendiri. Aku ingin.
Tahu apa sebenarnya tujuan Ibunda Ratu menghasutku dengan Syekh Guru. Sejak kedatangan Ibu.
Beberapa hari yang lalu, aku melihat banyak kejanggalan yang terjadi pada ibunda. Dia bukan
Seperti ibundaku. Dia bukan seperti Bunda Ratu Subang Larang yang aku kenal. Aku ingin tahu apa yang sebenarnya.
Sedang terjadi? Mohon ampun, Gusti Prabu. Hamba tidak ada maksud apa-apa. Hamba memeriksa keadaan di barak.

Kurasa ini hanyalah kesalahpahaman.
Dan aku minta masalah ini tidak perlu diperpanjang lagi.
Sekarang Dinda kembalilah ke tempatmu.
Tabib istana akan mengobati luka-luka.
Kau bukan Dinda Subang Larang.
Aku bisa mengenali dari sorot matamu.
Kau orang yang sengaja menyusup.
Untuk sebuah tujuan jahat.
Aku ingin tahu.
Siapa kau sebenarnya?
Aku harus segera keluar dari tempat ini.
Tapi pagar ini sulit sekali untuk aku tembus.
Bagaimana caranya aku bisa keluar?
bagaimana caranya aku bisa keluar
Hanya ada satu cara.
Sebaiknya aku berpura-pura pingsan saja.
aku akan mencari dia
aku akan mencari dia
Apakah Nyai baik-baik saja?
Dia tidak menjawab panggilanku.
Mungkinkah dia pingsan?
Rasanya aneh sekali.
Biasanya aku tidak pernah lupa memberikannya makanan.
Apakah dia memiliki sebuah penyakit?
Sebaiknya aku bergegas.
Aku
aku akan memelajarinya

Aku tidak boleh berlama-lama di tempat ini.
Aku harus segera kembali ke Pajajaran.
Jangan halangi jalanku.
Atau aku akan menghajarmu.
Aku tidak akan membiarkanmu pergi, Nyai.
Beraninya kau lakukan ini padaku.
Kau benar-benar membuatku marah.